Ragam kuliner daerah bisa kita temui di Jakarta dan sekitarnya.
Salah satunya kuliner khas Jogja, krecek dan gudeg di daerah Tebet, Jakarta Selatan ini.
Namun ada yang berbeda. Jika biasanya hidangan ini dimakan bersama nasi,
Namun di sini buburlah sebagai pendampingnya.
Ya, menu ini bernama bubur krecek.
Seorang pelanggan mengaku ia kerap membeli kuliner khas Jogja ini sebagai menu sarapan.
Gurih sih rasanya, sama apa namanya, apa sih kerupuk itunya.
Iya, kerupuk kreceknya empuk, enak.
Karena di Jakarta baru ini yang buka.
Bubur bercampur santan ini disajikan bersama krecek dan gudeg.
Kemudian kita juga bisa menambahkan lauk seperti telur bumbu bacem dan ayam opor.
Menu ini dijual mulai dari harga Rp13.500 saja.
Jika ingin yang komplit, berisi bubur, krecek, gudeg, telur dan paha ayam, harganya Rp39.000.
Selain itu, ada pula menu khas Jogja lainnya, yakni lontong atau ketupat koyor.
Meski terlihat seperti kikil, koyor ini ternyata berbeda.
Koyor berasal dari bahasa Jawa yang artinya urat sapi.
Teksturnya kenyal dan mudah digigit.
Menu berisi lontong atau ketupat, koyor, dan tahu ini dijual seharga Rp24.500 per porsi.
Puasnya sarapan lengkap dengan bubur krecek dan ketupat koyor yang gurih dan pedas.
Dan tak lupa ditemani dengan teh tawar hangat.
Ini kayaknya susah nih makan.
Sarapan di Jakarta rasanya kayak sarapan di Jogja ya.
Saya baru pertama kali nih nyobain gudeg krecek tapi dicampurnya sama bubur.
Perpaduannya pas banget dari manisnya gudeg, ditemani oleh krecek yang gurih, kuah santan.
Dan untuk buburnya sendiri ini gurih, jadi semuanya ngeblend di lidah pas banget.
Pemilik usaha kuliner khas Jogja ini mengaku telah memulai bisnis kuliner ini sejak September 2019.
Belum menjamurnya menu bubur krecek dan koyor di Jakarta memberikannya motivasi untuk semakin memperkenalkan menu ini ke warga ibu kota.
Suami kan orang Jogja.
Nah, terus kalau di Jogja itu kan banyak ya makanan kayak gini tuh di trotoar biasanya sih.
Kalau pagi-pagi.
Di sini tuh memang belum ada gitu yang seperti ini.
Ya, saya buka bubur krecek lah, saya coba.
Coba untuk mengenalkan makanan khas Jogja ke warga Jakarta.
Setelah kenyang mencicipi menu sarapan khas Jogja, kini saatnya saya mencari dessert atau makanan penutup khas daerah lainnya, yakni Cehuntiao.
Jajanan khas Pontianak ini ada di Pancoran Pantai Indah Kapuk, Jakarta Utara.
Chow Hun Tiao adalah cendol sagu dicampur dengan beragam topping seperti bubur jali-jali, mutiara, cincau, dan ketan hitam.
Kemudian ditambahkan es, santan, dan gula merah sebagai kuahnya.
Semangkuk segar cehuntiao komplit seperti ini dijual seharga Rp40.000.
Nah, ini dia Cehun Tiao, makanan khas Pontianak.
Jadi yang disebut cehuntiao itu adalah ini dia, cendol sagu.
Nah, terlihatnya sih seperti bihun ya.
Dia rasanya hambar sebenarnya, tapi karena kuahnya campuran santan dan juga gula merah.
Kemudian teman-temannya ini ramai sekali ya, banyak banget.
Ada dari cincau, lalu juga kacang merah dan lain-lain.
Ini semua rasanya masuk, gurih manisnya dapat, dan di mulut juga segar banget.
Pemilik usaha kuliner ini mengaku sudah 8 tahun merantau di Jakarta dan membuka usaha kuliner khas Pontianak.
Cehun itu sagu, tiao itu helaian. Jadi sagu yang dibentuk helaian.
Yang orang tahu biasanya kan cendol, udah itu dawet gitu loh.
Kenapa kita nggak membangkitkan sesuatu yang memang ini khas Pontianak?
Berharap dengan masuknya beragam kuliner khas daerah ke Jakarta.
Dapat membuat eksistensi kuliner tersebut semakin dikenal oleh masyarakat luas.